Basuki Tjahaja Purnama lahir di Manggar, Belitung Timur pada 19 Juni 19.
Setelah menyelesaikan pendidikan dasar di Belitung, dirinya kemudian pindah ke Jakarta.
Dan melanjutkan studi hingga lulus S1 Teknik Geologi dari Universitas Trisakti.
BTP kemudian melanjutkan studi magister manajemen keuangan pada tahun 1995.
BTP memulai karir dengan mendirikan CV Panda, kontraktor pertambangan untuk PT Timah di tahun 19.
Dirinya kemudian melanjutkan karir menjadi direktur di PT Nurinda Eka Persada pada tahun 19.
Dan kemudian menjadi asisten direktur di PT Simaxindo pada tahun 1999.
Sebelum menjadi Gubernur DKI Jakarta menggantikan Jokowi di tahun 2014.
BTP sempat menjabat menjadi Bupati Belitung Timur tahun 2005 hingga 2006.
BTP melakukan sejumlah pembangunan dan inovasi untuk ibu kota.
Di antaranya, membangun beberapa RPTRA, underpass Mampang Kuningan, serta Simpang Susun Semanggi.
Dirinya juga membuka sistem e-budgeting bagi publik.
Agar masyarakat dapat mengontrol anggaran Pemprov DKI Jakarta.
Berkat inovasi-inovasi tersebut, dirinya diganjar sejumlah penghargaan di bidang lingkungan,
Tata kelola wilayah, serta dinobatkan sebagai tokoh yang menginspirasi.